Aku tahu kamu pasti orang yang baik.
Dengan perhatian kamu, Mas.
Yang ngebuat aku kembali percaya lagi.
Kalau aku masih bisa hidup.
Dan aku tahu kalau Tuhan sayang sama aku.
Masih mau balas dendam.
Mana pernah, Mas.
Terfikir sama aku aja gak pernah.
Dendam sama kamu aja juga gak pernah.
Aku memang pernah marah sama kamu.
Aku paling cuma menyerah doang.
Tapi aku gak pernah dendam.
Malah aku ngejauhi kata-kata dendam itu dalam hidup aku, Mas.
Karena menurut aku dendam cuma bisa merusak hati kita.
Dulu, ketika saya mengajak kamu untuk menikah.
Apakah kamu secepat itu jatuh cinta dengan saya?
Atau karena saya yang punya perusahaan ini.
Atau karena saya hidup berkecukupan.
Ya mungkin kamu memang.
Tapi bukan karena itu, Mas.
Aku juga nggak tahu karena apa.
Aku sempat putus asa.
Selama 4 tahun aku di penjara.
Aku keluar dari sana.
Ternyata keluar dari sana lebih menyakitkan.
terus ausu pencarian di desa
mas punya ibu terbayar
Kan, Mas?
Aku harus dicerai.
itu salah satu gaunnya dulu
Suami aku nih.
tapi itu columbia pak

Aku sebenarnya.
Udah boleh.
yang kita pilih
Asa sama hidup aku sendiri pada saat itu.
Seorang mantan napi udah gak bisa hidup lagi ke depannya.
Yang mau bekerja aja juga gak ada yang bisa nerima.
Terus tiba-tiba datang kamu, Mas.
Datang kamu yang.
Yang pribadi yang sangat menghangatkan aku.
Yang aku tahu kamu pasti orang yang baik.
Dengan perhatian kamu.
Kamu, Mas.
Yang ngebuat aku kembali percaya lagi.
Kalau aku masih bisa hidup.
Dan aku tahu kalau Tuhan sayang sama.
Aku.
Padahal saat itu saya melakukan semuanya karena dendam.
Tapi kamu malah menjalaninya dengan cinta, Din.
terima kasih banyak ya
terima kasih banyak ya mas
janganlah aku percaya
aku mencintai tuhan
tuhan aku mencintaimu
aku mencintai tuhan
aku mencintai tuhan
aku mencintai tuhan
Ada sesuatu yang mau saya bicarakan ke kamu.
Mama pasti mau bicara soal kondisi makam Roy tadi.
Gue yakin tadi mama kaget lihat makam Roy berantakan.
Ini aku pulang sekarang ya.
Kebetulan Andin lagi ada di kantor.
Oke, see you at home ya.
Mama nyuruh.
Katanya mau.

aduh hampir kek dia aja
di tangan lalu

kurang dari abu eliaka
Soal kelakuannya Ricky. Iya. Sayang.
Nggak bilang-bilang.

Ya, aku kepikiran aja sih sama kamu.
Soalnya kan tadi pagi kamu marah-marah karena Ricky.
Jadi aku langsung datang ke sini.
Ya udah kalau begitu baguslah kita bisa sama-sama langsung kantor polisi ya.
Ya, aku mau ngelaporin Ricky kantor polisi.
Karena apa yang dilakukan itu udah mengganggu kamu, bikin aku gak nyaman.
Kamu tuh ngapain sih ngelaporin Ricky segala?
Aku minta ya sama kamu, jangan perpanjang urusan ini.
Oke? Apalagi sampai lapor ke polisi segala.
Memangnya kenapa?
Dia kan udah bikin kamu gak nyaman, dia bikin aku gak nyaman.
Apa yang dilakukan itu udah keterlaluan, Elsa.
Tapi kan yang penting akunya sayang, aku udah gak ngerespon dia.
Bunga, parfum yang dikasih sama aku juga udah aku buang.
Aku juga udah gak chattingan lagi sama dia kan?
Sekarang gini deh, saya aku kasih tahu kamu ya.
Ricky itu keluarganya keluarga terpandang.
Papa.
Dia itu pengusaha kelapa sawit.
Kalau misalkan kamu ngelaporin dia, dia pasti gak bakalan diem aja.
Dia bakal gunain kekuasaan keluarganya untuk bales kamu.
Gimana kalau misalkan dia nyewa pengacara yang mahal?
Kamu juga pernah mukul dia kan?
Apa yang dibilang Elsa itu ada benarnya juga.
Udahlah sayang, kamu gak usah lapor polisi, oke?
Mending kamu temenin aku ke kantor selular Indo 5.
Aku mau ganti nomor biar Ricky nggak hubungin aku lagi.
Kita ganti kartu kamu, tapi dengan syarat.
Kalau dia masih hubungin kamu lagi, aku nggak peduli.
Kita jalan sekarang.
Aku puasa setengah hari, Pa.
Pinter banget sih nih anak mama nih, pinternya.
Sama mama dulu ya.
Papa sama Oma mau bicara sebentar.
Ada apa ya?
Mama Rosa mau bicara sama.
Kok kayaknya serius banget?
Apa ada masalah?